Kamu ngapain sih di sini?
Aku udah nemu taksi ini duluan ya, jadi keluar.
Ke Jalan Satria 3 ya, Pak?
Aduh, aku tuh udah males banget ya ribut.
Jadi mendingan sekarang kamu keluar cari taksi yang lain.
Lo aja sana nyari taksi lain.
Soalnya juga saya.
Saya nggak sengaja.
Mbaknya lain kali kalau jalan hati-hati dong.
Nih, segini cukup kan?
Gak usah.

Pergi.
aku pengen bernafas dulu
Bengkel di mana coba dekat sini?
Iya bro, gue segera ke sana.
Untung kuenya dapet.
Iya, mobil saya udah selesai ya di servisnya.
Yaudah, kemungkinan saya ambil besok pagi ya.
Karena saya masih ada urusan.
Kamu ngapain sih di sini?
Aku udah nemu taksi ini duluan ya, jadi keluar. Ke jalan.
Tiga ya, Pak? Aduh, aku tuh udah males banget ya ribut.
Jadi mendingan sekarang kamu keluar cari taksi yang lain. Lo aja sana.
Nyari taksi lain. Kali ini gue nggak mau ngalah sama lo. Ih, keluar. Aduh, aduh. Lo kasar banget sih jadi cewek. Woi.
Cowok nyebelin kayak lo tuh emang pantas didorong-dorong. Keluar sana. Jalan, Pak.
Bapak malah turun sih? Ntar yang nyetir siapa? Dari tadi kalian nggak ada yang mau ngalah sih.
Pusing kepala saya. Gara-gara kamu. Ya udah, kalian selesaikan dulu masalah kalian. Saya tunggu di mobil.
Apaan sih, gue mau lewat, awas, gue mau masuk. Ini kan aku duluan. Minggir dong, ah, apaan sih? Pergi. Iya. Oke, gue ngalah.
Gitu dong jadi cowok tuh ngalah. Besok-besok kalau nggak mau ngalah, ganti aja pakai.
Rok. Ya. Udah ambil aja tuh taksi. Lagian juga bannya kempes.
Aku ya? Ih. Ih. Cowok nyebelin.
Universitas Tiba Tuba, saya mau melapor, Pak.
Kenapa nggak ada
Sinyal ya?
Pasti Papa lupa kalau hari ini Mama ulang tahun.
Baik.
Ampun, Papa.
Lupa dong. Makasih, Papa sayang.
Tadi kok nggak ada?
Gak tahu, Pa.
Bunga belum pulang.
Mungkin dia mau ngasih surprise juga kayak papa.
Mumpung Bunga nggak ada.
Papa mau bicara tentang bunga.
Mau bicarain apa?
Bunga kan sudah besar, Ma.
Dan Papa pikir sudah waktunya Bunga tahu.
Siapa dirinya sebenarnya.
Kalau Bunga bukan anak kandung kita, Ma.
Aku bukan anak mama sama papa.
Mama gak setuju.
Loh, terus mau sampai kapan, Ma?
Kita tutupi kebenaran ini.
Bunga tetap anak kandung Mama.
Walaupun dia bukan terlahir dari rahim Mama.
Lagian Bapak kenapa sih mau bilang ini semua ke Bunga?
Papa melakukan ini buat kebaikannya dia.
Tapi itu semua malah bikin hatinya Bunga hancur, Pa.
Tapi lebih baik Bunga tahu dari kita tentang kebenaran ini.
Sampai kapan pun Mama gak mau Bunga tahu.
Ma, dengerin papa.
Mama gak mau bahas ini lagi.
Apa merasakan hawa kematian?
Ada kekuatan jahat yang sedang mengintai mangsanya.
Abang harus menghentikannya.
Itu berbahaya buat kamu.
Kamu harus tetap di sini.
Uma, biarkan Danu ikut Bapak.
Sampai jumpa lagi.